Sobat Puri, ini kan Puri lagi ada di Museum Kalimantan Barat.
Nah, di sini tuh tersimpan semua adat istiadat dan budayanya dari Kalimantan Barat.
Hai. Kamu apa? Kamu duluan aja.
Ya udah aku aja.
Aku baik. Kalau kamu gimana kabarnya?
Oke, udah tahu kabar masing-masing kan? Saya mau pakai gazebo juga gantian, bisa nggak?
Jadi yang punya akun Instagram itu kamu?
Kok kamu gak samperin aku langsung aja sih?
Ya biar kamu penasaran lah, Pur.
Ih, kamu kebiasaan deh. Berhasil tau nggak?
Eh, tapi kamu ngapain di Pontianak? Nyasar?
Eh, aku mau tanya-tanya kamu boleh nggak?
Pokoknya gampang, kamu tinggal jawab aja.
Bukan susah kayak soal ujian semester.
Gampang, mau ya?
Iya, boleh lah.
Aku tanya-tanya, kamu tinggal jawab ya.
Asal jangan yang aneh-aneh ya.
Iya, enggak bawel. Ih.
Mas, ini boleh tanya nggak makanan ini apa namanya?
Nah ini namanya haikeng nih.
Haikeng. Nah, haikeng. itu Dari apa?
Haikeng ini terbuat dari udang.
Dan masaknya digoreng.
Ini khas Kalbar.
Biasanya rakyat Chinese yang punya.
Terus mau tanya-tanya lagi dong, Mas.
Bisa ceritain nggak soal Sungai Kapuas? Nih, Sungai Kapuas.
Nih, coba kamu lihat tuh.
Nah, itu kalau dari sore sampai malam.
Itu pasti akan ada di tepi situ.
Mereka sambil nunggu penumpang, setelah itu mereka akan jalan keliling.
Kalau udah penuh penumpangnya.
kalau sore taman anak horeca pedel edited apa saja menurutmu

Ada yang lari-lari sore, jogging, santai.
Biasa ada yang pacaran.
Siapa yang pacaran?
Lah, orang di situ lah, bukan kita.
Udah lama gue gak ngerasain perasaan kayak gini lagi.
Kamu Tante Fikri yang dulu ternyata.
Senja lagi. Akan aku.
Angkat aja dulu, Pur.
Siapa tahu penting kan?
Aku angkat dulu ya.
Maaf Pak, baru angkat Pak.
Kamu ke mana aja sih?
Dari tadi Bapak telepon.
Kok nggak diangkat?
Aduh, ya Pak, maaf Pak.
Ini ada hal penting yang harus Bapak sampaikan.
Iya, Pak, maaf, Pak. Mentari terbenam. Enggak, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak, maaf, Pak. Aku Iya.
Pergi Ya, Pak. Ya. menjalani.
Dunia.
Mengarungi indah.
Dan beri.
Di bawah bintang-bintang yang.
Aduh, ini cowok baperan banget sih.
Gak berubah dari dulu.